Jangankan ngejagain kamu.
Kondisi kakak aja sekarang kayak begini.
Kakak Angga yang gak berguna.
Seorang kakak yang gak bisa melindungi adiknya.
Aku jadi ngerepotin kamu. Untuk Rena sama Askara harus ikut supaya tahu.
Papa tuh ya ingin sekali Rena sama Askara selain sukses dengan ilmu di dunia, kalian juga sukses untuk akhiratnya. Papa itu juga ingin sekali Rena sama Askara itu bisa mengaji, bisa hafal Al-Quran.
Dan bisa menjadi hafiz Quran nggak?
Karena kan itu amalan untuk papa.
Papa juga dan mama.
Dulu papa tuh inget waktu papa masih kecil.
Oma itu sempat maksa papa untuk ngaji.
Ya, meskipun papa waktu itu ngejalaninnya secara terpaksa ya.
Tapi lama-lama ya papa senang juga.
Dan alhamdulillah sekarang pun Papa jadi bisa mengaji.
Karena Askara anak papa laki-laki satu-satunya.
Sekarang Papa sangat berharap sama kamu ya, Nak ya.
Kelak kamu bisa jadi pemimpin keluarga yang baik, yang bijak.
Papa dulu pernah membuat sebuah kesalahan.
Karena papa terlalu emosi.
Dan diselimuti sama dendam.
Tapi itu nggak baik sayang ya.
Jadi kelak kalau kamu besar nanti.
Harus bisa menjaga emosi kamu ya.
Dan emosi itu tidak baik, Ma.
Papa jadi sedih.
Papa minta doa dari kalian semua.
Untuk dilancarkan semua urusan-urusannya papa ya.
Perjalanan Papa nanti ke Amerika ya.
Minta doanya semoga dilancarkan.
Dan kita bisa berkumpul kembali nanti.
Kita bisa jalan-jalan ya.
Doa untuk Papa dari anak-anak Papa.
Dan dari istri papa tercinta.
Selalu doakan ya.
Udah, sebelum kita makan berdoa dulu.
Elsa makan yang banyak ya.
Kayak gini mama jadi inget papa.
Makannya banyak lagi.
Mewah gitu menurut aku.
Yang dikangenin kalau anaknya.
Terus pulang-pulang pasti kangennya masakan rumah.
Apalagi kan ini masakannya mama yang masak sendiri.
Ini adalah bentuk kasih sayang mama buat kita semua.
Aku jadi kangen masakan mama.
Yang waktu itu dikirim ke saya.
Enak banget.
Ya habis sekarang kan mama udah gak ada kegiatan apa-apa.
Dulu kan ada papa, ada Keisha ya.
Sekarang ya tinggal ngurusin rumah, masak.
Gak boleh gitu, kita harus tetap semangat.
Peran Keisha kan bukan.
Yang harus kita lupakan, tapi harus kita.
Ingat yang baik-baiknya biar kita tetap semangat.
Jalanin semuanya walaupun tanpa mereka.
Lo tau gak sih?
Ya, aku tuh ngerasa aku jadi kakak yang gagal buat Catherine.
Harusnya aku bisa ngejagain Catherine.
Ngelindungin dia.
Tapi sekarang kenyataannya terbalik.
Catherine seperti ini gara-gara aku.
Aku kakak yang gak berguna.
Kamu gak boleh nyalahin diri kamu kayak gitu, nggak?
Catherine kayak gini bukan karena kamu.
Ini karena takdir memang.
Memang sudah seperti ini.
Harusnya aku bisa merubah takdir.
Jangankan ngejagain kamu.
Kondisi kakak aja sekarang kayak begini.
Kakak Angga yang gak berguna.
Seorang kakak yang gak bisa melindungi adiknya.
Aku jadi ngerepotin kamu.
Aku mau tahu berapa biaya harus kukeluarkan.
Dia yang bisa nyembuhin Catherine.
Tapi itu penting.
Itu penting bagi aku.
Supaya Catherine bisa berjalan lagi.
Bangun dari tidur panjangnya.
Dan kalau memang boleh.
Lebih baik aku yang menggantikan dia.
Saya pengen ke dalam.
Saya pengen ada di sampingnya.
Besok kita ketemu lagi ya, Pa.
Emang gak boleh tiap hari ya nonton papa?
Jangan tiap hari dong nanti.
Seminggu sekali ya.
Kalau kusut gimana, Reina?
Nah, kok kusut.
Itu pan laptop.
Seperti ada rasa rindu yang terbayang.
Mama juga ngerasa Al selalu bersama kita.
Ketawa bersama kita.
Sebentar lagi, sayang.